Makasih ya.
Beruntung banget loh.
Bisa dicintai sama cewek secantik Cindy.
Kita udah diserang anak geng Menteng, Boy.
Lu di mana sekarang?
Ya udah mau cepat, Bon.
Gue ke sana sekarang.
Lo bilang sama mereka.
Suruh mereka ke sini.
Anak geng Menteng nunggu di sini.
Lawan gue satu-satu.
Boy mau keluar sebentar, Pa.
Ini kan udah malam.
Iya, Pak, tapi ini darurat banget, Pak.
Temen boy lagi dikejar kejar sama geng motor lain, Pa.
Boy harus bantuin mereka.
Oh, enggak.
Papa gak mau terjadi sesuatu sama kamu.
Pa, Papa tenang aja.
Lagian Boy itu cuma mau bikin mereka damai, Pak, bukan mau berantem.
Dok, mendingan lu cabut aja ke base camp.
Biar gue aja yang ngalangin mereka ya.
Lu cabut aja mendingan.
Perasaan teman-teman gue gak punya masalah deh sama kalian.
Lo gak usah pura-pura gak tahu.
Yang udah mukulin anak geng gue.
Sampai babak belur.
Gue pernah dengar masalah ini.
Tapi menurut gue.
Kayaknya bukan geng gue deh yang mukul geng lo.
Mungkin ada geng lain yang mukul geng lu.
Tapi pakai nama geng warrior.
Mana ada sih maling aku?
Gue gak percaya sama omongan lo.
Gue udah ngumpulin semua anak-anak warrior.
Dan mereka bilang mereka gak pernah mukul geng lo.
Jangan percaya, Tan, sama dia.
Bisa aja dia bohong.
Udah hajar aja, Tan.
Dia udah hajar teman kita.
Kalau yang mukulin temen-temen gue itu bukan anggota Warrior.
Bakal bantu lo buat cari pelakunya.
Dan kalau misalnya pelakunya ada di geng gue.
Gue kasih lo waktu seminggu.
Untuk bawa orang itu ke depan.
Kalau lo udah dapet orangnya, hubungin.

enggak ke tadi aja
gue ga dapet gimana
Cabut.

kalau korea next
kalian juga bisa calls nya dan
awas lah ya
Lo berdua gak apa-apa kan?
Jangan lupa banyak-banyak minum air putih.
Biar badan lo cepet lagi pulihnya.
Biar posisinya tuh enak gitu di leher.
Biar lo gak tegang juga bahunya.
Udah jam 8 malam.
Lo gak dicariin sama orang tua lo?
Tapi kasihan lo nya lah.
Kan ada Ian yang jagain gue.
Lagian udah malam, gak enak.
Udah sih, lu balik aja.
Nggak usah khawatir.
Kan ada gua di sini.
Ntar gue yang jagain Haikal.
Biar dia nggak ngegodain suster di sini.
Mulai lo Yan ya.
Jangan dong, Kal.
Bisa ditabok bolak balik.
Ya udah, kalau gitu gue pulang duluan.
Ya. Lo jangan lupa minum obatnya.
Beruntung banget loh.
Bisa dicintai sama cewek secantik Cindy.